Lima tersangka aksi kejahatan jalanan yang
Hingga akhirnya satu orang dari kelompok tersangka menyerang kelompok korban. Korban yang ditemukan patroli Sabara di
Dibawa ke Rumah Sakit Hardjolukito, namun nyawanya tak tertolong setelah dirawat selama beberapa waktu. Polisi menunjukkan sejumlah alat.
Duduk di belakang, kena di belakang karena muter gini, mengayun. Polisi menyangkakan pasal 353 ayat 3 KUHP tentang
Penganiayaan berat berencana dengan hukuman.
Ungkapan ini langsung mendapat respon Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10. Soal pelaku pelinting yang menewaskan satu pelajar di Gedung Kuning itu sampai Ya kalau proses hukum, ya kalau itu ya kepolisian sudah bisa. Ya kan.
Tapi kalau di bawah umur.
Itu harus ada proses.
Yang memang lewat mediasi.
Gitu loh.
Yang penting ada tindakan hukum.
Polda DIY menegaskan bahwa
Penganiayaan ini tidak dilakukan.
Kepada korban yang acak.
Ditemukan alat-alat ini rekan-rekan.
Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa.